Si Tajudin sekarang penghasilannya jadi kagak jelas.
Ntar habis di PHK sama perusahaannya.
Padahal dia udah punya bini, anak satu, SMA.
Bentar lagi kuliah.
Sekarang dia mulai dari nol lagi.
Jualan bubur kacang hijau.
Mudah-mudahan aja laku.
Semoga Allah memberikan jalan yang terbaik buat anak-anak Babeh.
Kata almarhum abah saya.
Jangan berhenti kita sebagai orang tua untuk mendoakan anak-anak kita.
bisa doku agak ribet tapi rasanya lihat
insinyur jika ada yang berj
sudah lalu cenderung
saya lihatnya sudah mati
Bur. Cang hijau.
Pak, mau beli bubur?
Saya tadi ketemu sama bapak kamu.
Ngebahas soal anak dan keluarga.
Terus Babe bilang apa?
Yang sabar ya.
Semoga Allah memberikan jalan yang terbaik buat anak-anak Babe.
Kata almarhum abah saya pernah bilang.
Kita sebagai orang tua.
Jangan berhenti untuk mendoakan anak-anak kita.
Bur. Cang ijo.
Kopi satu, Pak.
Ini burung apa, Mas?
Saya nggak tahu, Pak. Saya cuma suruh nganterin.
Boleh lihat nggak? Kebetulan saya hobi burung, Mas.
Mas, burungnya kok nggak ada?
Itu tadi mungkin selopnya kurang kencang.
Jadi pintunya kebuka, burungnya terbang.
Mas, kopinya.
Mas.
iya mas makasih ya
saya ada mau gabung aja
Ya.
Baru pindah, Mas?
Oh ya, perkenalkan.
Wah, berarti kita tetangga dong, Pak.
Maksud saya ke keluarga Bapak.
Ya, saya kan sering pergi keluar kota, Pak. Jarang pulang.
Ya, maklum lah, namanya juga bisnis.
Iya, Pak. Mari, Ya. Makasih ya.
Mau masuk hari ini?
Ya udah, lo kesono aja dah.
Iya, ntar Bapak ke sana juga.
Bu, tahu nggak?
Kita punya tetangga baru di kontrakannya Haji Naim.
Suaminya namanya Harun, istrinya namanya Bapak nggak tahu.
Dia belum punya anak, mungkin baru menikah ya.
Baru pindahan ya?
Iya nih, Pak.
Maaf, belum bisa ngajak masuk dalam rumah.
Soalnya rumahnya masih berantakan.
Gak apa-apa atuh.
Bapak rumahnya di mana?
Rumah saya mah di Sukabumi.
Oh, maksudnya kampung di Sukabumi gitu?
Sudah berapa lama merantau di Jakarta, Pak?
Siapa yang merantau ke Jakarta?
Rumah saya mah tetap aja di Sukabumi.
Kalau anak saya si Entis sudah tinggal di sini.
Sudah ya, saya mau jalan-jalan lagi.
Berhenti, Bang Ojak.
Anterin saya ke depan dong, Bang.
Ada urusan penting.
Babe. Iya. Masuk be.
Kagak usah, di luar aja.
Udah masuk barangnya semuanya?
Lagian juga barangnya nggak banyak sih.
Kalau ada apa-apa, telepon aja ya.
Ini sisa sewa yang 2 bulan.
Ya udah kalau gitu gua langsung jalan ya.
Baru pindah ya, Bang?
Suka main catur ya?
Wah, jangan iseng-iseng.
Dulu teman saya gara-gara main catur, dia suka keluar negeri cuma buat main catur.
Wah, siapa bang?
Udah jadi ke percetakan, Bang.
Terus ada yang murah gak?
Cerita ntar aja, Bang.
Hei, kenapa dipanggil-panggil nggak berhenti?
Siapa yang mau ngajak ngobrol sama kamu?
Saya teh mau beli bubur.
Iya.
Sudah, Kang Tisna.
Ini uang titipan dari Ibu Baby.
Terima kasih ya, Kang Tisna.